Hampir lebih dari 10 tahun para penulis cilik dari berbagai daerah se-Indonesia terus berkiprah.
Terbukti Sabtu malam, ratusan finalis dari berbagai daerah kembali bertanding untuk menunjukkan karya-karya mereka di dunia sastra berupa cerita dongeng, penulisan syair, dan pembuatan cerita pendek.
Dengan mental yang cukup tinggi, ratusan finalis dari berbagai kategori ini membuktikan bahwa mereka mampu menjadi pujian bagi bangsa Eropa.
Para peserta mengaku kecintaan akan karya tulis yang ditunjukkannya tersebut bisa membawa mereka lebih maju.
Juga tapi untuk menambah pengetahuan. Kenapa ada ingin ikut lomba ini? Karena aku ingin menjadi penulis yang berbakat, aku ingin membanggakan kedua orang tua dan juga menjunjung nama tinggi Indonesia. Menulis cerpen pemula. Ada kesulitan nggak? Iya, kemarin sempat kekurangan kertas. Kenapa? Kemarin sempat kekurangan kertas. Sejak kapan nulis? Sejak kelas 2. Kelas 2.
Sementara pihak penerbit mengaku kegiatan ini digelar agar kecintaan berpendapat serta berkarya bagi anak bangsa ini bisa terbuka lebar setelah para peserta membuktikan karyanya di mata dunia.
Anak-anak di Jerman itu begitu kaget. Ini ada anak-anak yang sudah menulis di usia SD begitu, lalu mereka menggelar konferensi seperti itu dan.
Ini kan unik, melatih anak-anak untuk menyampaikan pendapat, untuk berdiskusi, gitu, bermusyawarah.
Rasa senang yang menyelimuti seluruh peserta ini membuat karya anak bangsa yang ditekuninya bisa menjadi contoh besar bagi generasi muda yang lainnya.